Polisi, buruan. Kamu nih maling. Ah, udah badan cuma seperempat, lawan lagi. Aing.
Aduh, seneng banget deh. Aduh, Pak RT. Ah, bangga banget loh saya. Hei, punya Pak RT macam dirimu.
Hoba hoba hoba. Nonton dangdutan aja Ibu Messi teh rame. Kayak gitu dong, aja di RT.
Udah, kayaknya saya juga harus fitness nih biar badan kayak kamu ya. Iya, Pak RT. Lah. Di budek.
Dengerin. Bener kadang-kadang dia. Ah, lu tuh orang yang gak asik, Dik. Boleh bagi-bagi dong.
Gue juga kan mau sehat, seger kayak lu gitu. Ya walaupun gua krempeng kayak gini, gue juga.
Gue minta diajarin sama lo ya. Nah, ya udah. Iya, Bang. Bodoh ah. Apa? Oh, iya. Pak RT mau traktir sate.
Taichan. Bodoh amat ah. Biar badannya gede kayak ente, Bang, ya.
Salam. Enak aja kalau gue kasih tahu rahasianya, semua jadi pada kuat. Gue juga pengen dong kuat.
Dia nggak tahu deh nih. Gue umpetin di sini.
Mantap nih. Ini nih yang bikin gue jadi kuat.
Bener ya, enteng banget. Ya. Bener, gue jadi kuat.
Nggak nyesel gue nih dapetin ginian.
Lama-lama berat ya. Kayak di sini.
Aduh, ada isinya nih.
Penasaran gue.
Gue buang aja deh.
Nih, daripada aku kualat.
Kok lengket banget sih?
Neng mau kabur deh. Ya. Aduh.
Udah pindah deh.
Ntar gue kalau ke sono.
Kalau gue naik gak bakal bisa terbang deh.
Lagi kamu, ah, masih bete aku sama kamu. Aduh, Pak.
Mari mau ngasih.
Aduh, PRT. PRT kan pengen kuat kayak saya.
Ya pengen lah.
Saya kasih tahu rahasianya.
Nih, gara-gara peti ini, Pak RT.
Nah, sekarang peti ini saya warisin ke Pak RT.
Kotak ini bisa bikin saya kuat kayak kamu?
Kalau gitu saya permisi dulu, Pak RT.
Jadi pejatan tangguh. Lah, lah, lah, lah.
Ini gimana caranya?
Biar aku dengan kotak ini aja tuh.
Gak apa-apa, yang penting gue jadi.
Kotak ajaib nih.
Jangan ke mana mana ya.
Pipis dulu sebentar.
Kotak apaan tuh?
Punya ayah kali ya?
Saatnya ngecek anak buah.
Kok kebuka kotak?
Gak ada siapa-siapa.

Mau ngapain kamu? Hah? Minta maaf. Ampun, ampun, ampun. Para warga malah nontonin aja.
Bawa nih ke balai desa. Bawa. Macem-macem. Udah, sana bawa. Bawa ke penjara sekalian aja tuh. Ya.
Oh, untung gak kita bakar, oh. Bu Ranti berasa kang sate. Iya. Oh, kata polisi, buruan. Kamu nih maling. Ah, udah badan.
Cuma seperempat, melawan lagi.
Aduh, seneng banget deh.
Aduh, Pak RT, ah, bangga banget loh saya. Hei, punya Pak RT macam dirimu. Ah, hoba, hoba.
Aja Ibu Messi teh rame ah. Kayak gitu dong, ah jadi RT.
Pak RT, Pak RT kalau kayak gini kelihatan gagah perkasa bisa ngelawan maling-maling, hebat ya Pak RT.
Jangan terlalu berlebihan mujinya ibu-ibu teh. Itu teh kan emang tugasnya Pak Rete. Dia teh kan.
Sebagai jenderal di kampung ini, kudu ngelindungin kita tuh.
I love you too. Biasa itu mah. Berlebihan, terlalu berlebihan.
Sirik amat. Ayah, aku nggak nyangka deh.
Ya, bisa sehebat dan sekuat itu. Ya Om, aku juga gak nyangka kalau Om bisa silat sepintar ini.
Iya Pak RT, ajarin kita silat dong, biar jago kayak Pak RT.
Iya, nanti kalau udah cukup umurnya Pak RT ajarin.